Roy, cuma kita berempat. Selain kita siapa yang tahu? Elsa. Semua mengarah ke Elsa, Michi. Coba lu lihat, hah? Oke lah. Lu minta gue jangan seuzon dengan si dia, oke.
Iya, mikirin masalah kerjaan ini banyak banget.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa mau kasih tahu kamu.
Elsa ditahan di kantor polisi.
Praja 5 ya.
Ternyata Elsa yang menyuruh preman.
Untuk menyerang Nino dan Rafael waktu itu.
Untuk masalah itu Mas Al juga udah cerita.
Sama aku, Pa.
Tapi aku nggak nyangka kalau misalkan Elsa itu bisa sampai ditahan ya.
Iya, mama yang mengajak Elsa.
Untuk ke kantor polisi.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, nak.
Semoga Elsa gak bikin ulah lagi ya Pak ke depannya.
Dan semoga hukuman dia juga.
Yaudah, Papa ke kantor polisi dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Elsa ditahan, Mas.
Menurut saya pantas ya Elsa.
Mendapatkan itu semua.
Kamu ada benarnya juga sih, Mas.
Elsa tuh melakukan itu semua.
Karena dia sangat mencintai Mas Nino.
Kalau Elsa memang benar-benar cinta sama Nino.
Harusnya dia nggak ngelakuin itu nih.
Cintanya Elsa ke Nino.
Udah berubah jadi obsesi.
Dan itu sangat membahayakan orang sekitar.
Semoga nanti dia cepat sadar ya.
Kalau apa yang dilakukan sudah salah.
Ya, kita keluar yuk.
ya kamu bareng aja
Aja.
aku tunggu ya
Apa gue benar-benar harus tanya ke Andin?
Supaya gue gak terombang ambing sama perasaan gue yang gak nentu.
Begini.
Sebenarnya gue yakin kalau Rena itu anak Roy.
Tapi sebentar lagi gue juga meragukannya.
Tadi saya habis ketemu sama Elsa, Om.
Om baru tahu kalau ternyata.
Yang menyuruh orang itu untuk menyerang kamu dan Nino waktu itu.
Om gak salah.
Menurut saya, Elsa juga punya alasan untuk melakukannya.
Meski itu bukan hal yang benar, Om.
Ya, semoga aja.
Hukuman Elsa nggak berat ya, Om.
Yaudah kalau gitu.
Saya permisi ya, Om.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa itu ada hubungannya dengan semua ini.
Untuk sekarang gue belum punya bukti.
Cuman gue nggak tahu ya, entah kenapa.
Jadi wajar kalau gue suuzon dengan dia.
Gak salah dong.
Kamu tuh ya.
Ya lagian kamu tuh gak boleh tahu suuzon sama orang kayak gitu.
Gue tuh heran ya sama lo ya.
Jadi orang itu jangan terlalu polos.
Ya oke lah.
Sekarang gue belum punya bukti kalau Elsa yang udah masuk ke akunnya Roy.
gak ada yang tau
Aku
Cuman kalau dipikir lagi pakai logika.

Lu, Al.
kita berempat yang tau emailnya roy
Kita berempat yang tau emailnya Roy.
Cuma kita berempat.
cuma kita berempat
Selain kita siapa yang tahu?
selain kita siapa yang tau
Semua mengarah ke Elsa, Michi.
Lo minta gue jangan suuzon dengan si dia.
Oke, gak apa-apa.
Kecurigaan gue berubah menjadi keyakinan kalau dia pelakunya.
Dia yang udah masuk ke akun Roy.
Dan dia ganti passwordnya.
Semua yang gue bilang sekarang itu ada alasannya.
Adakah orang lain yang lo kasih tau email Roy?
Ya enggak lah.
Itu dia maksud gua.
Apa kita ajak Elsa ketemu?
Coba aku telepon ya.
Gak aktif lagi gak?
Makin aneh kan?
Gak usah terlalu banyak dipikirin.
Itu urusan nanti.
Sekarang kita minum, kita pesan makan.
Biar otak kita bisa jalan.
Ada kunjungan dari orang tua Anda.
Berarti papa udah tahu.
berarti papa udah tau
Aduh, gimana ini?
Papa pasti marah banget sama gue.

Kamu jelaskan sama Papa.
Apa maksud kamu melakukan ini?
Kenapa kamu sampai menyewa orang?
Untuk menyakiti Nino dan Rafael.
Apa yang ada dalam pikiran kamu?
Sampai kamu melakukan hal ini.
Aku cuma mau mereka berhenti.
Aku gak merintahin preman itu.
Untuk ngelukain mereka.
Aku gak ada pikiran ke situ, Pa.
Tapi kenapa kamu sampai
Rafael dan Nino gak menguak rahasia Elsa.
Dalam kasusnya Roy.
Tapi memang tindakan Elsa ini.
Tidak bisa dibenarkan.
Aku emang nekat, Pa.
Aku melakukan hal yang gak Papa pikirin.
Tapi tahu nggak, Pa?
Aku ngelakuin itu karena apa?
Gimana perasaan aku, Pa?
Gimana rasanya ngelihat suami sendiri?
Sibuk ngurusin Mbak Andin.
Capek.
Aku, Pa.
Capek.
Aku mau bantu.
Nino.
kayak gak dihargai sebagai istri
Kelamaan aku ngerasa kayak gak dihargai sebagai istri.
Tapi kamu sadar gak, Nak?
Tindakan.
Yang kamu lakukan ini kriminal.
Iya, aku tahu, Pak.
Ini.
Ini melanggar hukum.
Iya, aku tahu aku salah.
Tekan. Makanya kenapa?
Aku melakukan cara seperti ini?
Aku minta maaf udah ngecewain mama sama papa.

Sampai jumpa.